Tiga remaja yang tengah berboncengan sepeda motor ini tidak bisa berbuat banyak saat dihentikan tim Remas Backbone di pinggir Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur, Rabu malam.
Petugas mencurigai gerak-gerik ketiganya dan langsung melakukan pemeriksaan.
Dari hasil razia, petugas menyita satu paket ganja.
Guna kepentingan penyelidikan, remaja tersebut langsung dibawa ke Sat Narkoba Polres Jakarta Timur.
Jadi kita tadi melakukan pemeriksaan kepada pengendara motor yang berboncengan tiga.
Ternyata salah satu di antara mereka memiliki, menyimpan, membawa narkotika jenis ganja yang diduga narkotika jenis ganja.
Nanti untuk bagaimana pemeriksaan selanjutnya kita serahkan ke Reserse Narkoba.
Sementara itu, petugas Dirnarkoba Mabes Polri mendatangi salah satu kamar di apartemen Batavia milik.
LAC. Warga Amerika ini menanam ganja dengan cara sintetis menggunakan ultraviolet. Oke.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.